Beberapa pilihan tes yang tersedia di Indonesia adalah tes rapid antibody, tes serologi antibody, dan
Tes usap atau PCR. Tes antibodi baik rapid atau serologi bertujuan untuk mendeteksi
Respons imun dari infeksi, sehingga tidak disarankan untuk diagnosa, melainkan hanya
Untuk screening. Tes PCR tergolong dalam tes molekuler dan bertujuan untuk mendeteksi DNA.
Atau materi genetik virus. Jadi ini membentuk suatu seperti kotak perkakas. Masing-masing
Punya kelebihannya, tinggal kita mengerti kelebihan dari masing-masing tes itu apa.
Dan kapan kita harus pakai tes itu untuk paling baik melakukan screening dan diagnosa untuk
Kondisi yang dihadapi. Teknologi molekuler isotermal atau molekuler cepat merupakan
Metode terbaru untuk mendeteksi COVID-19. Tes tersebut mampu mendeteksi partikel virus.
COVID-19 sama dengan tes PCR. Tes molekuler.
genetik sama seperti seperti pcr masalahnya pcr itu lebih lama dan membutuhkan teknologi
Kehadiran dari materi.
Genetik, sama seperti PCR.
Masalahnya PCR itu lebih lama dan membutuhkan teknologi yang menggunakan.

Jadi suhu naik, turun, naik, turun, naik, turun.
Jadi alat itu nggak bisa terlalu kecil.
Nah, mungkin nggak ada teknologi molekuler yang lebih portable, yang lebih cepat?
Tes molekuler cepat hanya membutuhkan waktu 5 hingga 13 menit.
Memang ID Now ini sebenarnya diindikasikan di awal ini yang.
Itu hanya untuk pasien-pasien yang betul-betul untuk kontak tracing.
Dan untuk yang infeksinya kurang dari 7 hari.
Jadi artinya yang untuk kadar virusnya tinggi.
Nah, kami sudah melakukan evaluasi bahwa yang kadar virusnya tinggi.
CT-nya kurang dari 33 itu.
Sensitivitasnya cukup tinggi.
Tes molekuler cepat diproses menggunakan alat ID Now.
Dari perusahaan kesehatan asal Amerika Serikat, Abbott.
Saat ini masyarakat dapat menjalani tes molekuler cepat.
Di seluruh unit rumah sakit Siloam yang tersebar di tanah air.
dengan biaya rp satu dua ratus sembilan puluh sembilan